Sejumlah persiapan sudah dilakukan di Stadion Pakansari Cibinong.
Sejak pagi hari jelang partai final leg pertama.
Antara tim nasional Indonesia kontra Thailand pukul 7 malam nanti.
Stadion Pakansari yang hanya bisa menampung 30.000 penonton.
Bisa dipastikan penuh pada partai final malam nanti.
Tiket yang dijual secara online dan offline sudah ludes terjual.
Untuk memfasilitasi supporter tim nasional yang tidak kebagian.
PSSI menyiapkan sejumlah layar besar.
Dua di antaranya di depan pintu dua Stadion Pakansari.
Atmosfer partai final juga terlihat dari sudah banyaknya gerai pedagang aksesoris.
Dan kaos tim nasional di beberapa penjuru stadion.
Final malam nanti adalah pertemuan ketiga tim Merah Putih dan Thailand.
Di ajang final atau di ajang Piala AFF yang sudah dimulai sejak tahun 19.
Di dua final sebelumnya pada tahun 2000 dan 2002.
Indonesia kalah masing-masing dengan skor 4-1.
Dan kalah dalam drama.
Mengantisipasi lonjakan arus lalu lintas menuju Stadion Pakansari.
Kabupaten Bogor, Jawa Barat jelang final AFF.
Rabu sore nanti, petugas dari kepolisian melakukan upaya rekayasa lalu lintas.
Di sekitar lokasi.
Sejak Rabu pagi, arus lalu lintas menuju Stadion Pakansari.
Kecamatan Cibinong, Kabupaten Bogor, Jawa Barat.
Mulai dipadati arus kendaraan roda 2 dan roda 4.
Polisi telah menyiapkan penanganan rekayasa lalu lintas.
Saat pertandingan final AFF digelar Rabu sore.
Jalur utama menuju stadion akan ditutup mulai jam 12 siang.
Hingga jam 10 malam nanti.
Arus lalu lintas bahkan dialihkan melalui Jalan Raya Jakarta Bogor.
Alternatif Sentul, hingga semua bermuara di pusat Jalan Raya Tegar Beriman.
Sementara Jalan Baru Cikempong hanya dibuka untuk lintasan.
rencana akan ada pengalian beberapa arus
Jadi untuk di lain, di luar dari official atau VVIP, semuanya akan dialihkan menuju jalur Tegar Beriman. Untuk parkir pun akan dialihkan di sana semua, baik roda 4 maupun roda 2. Sudah ada koresponden.
Kabupaten Bogor, Jawa Barat. Selamat siang.
Dika, wah di belakang Anda saya lihat sudah ada supporter membentangkan dukungan.
Bagaimana sih ramainya supporter di sana?
Ya, selamat siang Daniar. Kalau
Kita bicara soal antusiasme supporter tim nasional Indonesia.
Saya sudah bisa merasakan atmosfer dari final leg pertama.
Piala AFF 2016 yang mempertemukan Indonesia.
Dengan Thailand yang akan dimulai pada pukul 7 malam nanti.
Atau sekitar 7 jam lagi.
Tetapi satu persatu supporter ini sudah mulai.
Berdatangan ke Stadion Pakansari, terutama mereka yang datang jauh-jauh dari luar daerah Jabodetabek.
Bahkan ada pula yang datang jauh-jauh dari luar Pulau Jawa.
Tadi saya sempat berbincang dengan para supporter dari Kalimantan Barat, dari Palembang, dari Lampung.
Bahkan juga ada yang datang dari Manado.
Dan saat ini saya sudah bersama salah satu supporter yang mengenakan kostum yang cukup unik.
Dan ini juga datang tak kalah jauh dari Surabaya, Jawa Timur.
Selamat siang, Pak. Namanya siapa, Pak?
Pak Yanto, datang dari Surabaya ini sudah mulai dari kapan, Pak?
Bisa dijelasin nggak ini kostumnya itu unik banget, semuanya merah putih bisa Anda saksikan dari bawah.
Sepatunya merah putih, kiri kanan berbeda. Bajunya beraroma merah putih juga, kacamatanya unik, pakai topi yang juga unik.
Ini ide kostumnya dari mana, Pak?
Ya, kostum ini saya buat sendiri untuk tim Indonesia dan juga bangsa Indonesia juga negara Indonesia.
Bisa diceritakan gak harapannya terkait dengan permainan anak asuh?
al fatihah nanti malam pak
Ya, kalau harapan saya ataupun jelas, harapan saya 3-0 ataupun.
Agar langkah Indonesia di leg kedua menjadi lebih mudah, betul?
Sebab kita bangsa Indonesia kelaparan kejuaraan AFF 2016 dari dulu sampai sekarang belum pernah menjuarai.
Saya minta mudah-mudahan pemain tim atau tim Indonesia semangat dan juga bisa membanggakan bangsa Indonesia dan juga negara Indonesia.
Kita doakan sama-sama semoga Indonesia berhasil di malam nanti.
Berbicara soal titel Piala AFF, memang Indonesia benar yang dikatakan oleh Pak Yanto tadi.
Kita belum pernah juara di gelaran Piala AFF yang dimulai pada tahun 1996 sampai saat ini.
Dan kalau kita lihat catatan rekor pertandingan atau pertemuan Indonesia bersama dengan tim dari negeri Gajah Putih di Piala AFF.
Sudah dua kali tercatat pernah bertemu di babak final, yaitu di final tahun 2000 dan juga di tahun 2002 lalu.
Gagal untuk menumbangkan Thailand dan meraih gelar juara.
Kita berharap malam hari ini Indonesia akan menghasilkan raihan poin yang baik dan memenangkan pertandingan.
Seperti harapan para supporter yang ada di belakang saya.
Iya Dika, kita tahu ya bahwa ada beberapa supporter yang sudah menginap.
Tapi sayangnya tidak mendapatkan tiket untuk menonton langsung di dalam Stadion Pakansari.
Nah, bagaimana antisipasi untuk soal itu dan sudah seberapa banyak sih memang jumlah supporter yang hadir saat ini?
Ya, Daniar, saya memang belum bisa memastikan jumlah pasti supporter yang sudah tiba di Stadion Pakansari ini.
Namun memang sejak pagi sampai siang hari ini jumlahnya terus bertambah.
Jika kita lihat kapasitas Stadion Pakansari yang ada di sebelah kanan saya ini adalah berjumlah 30.000 penonton.
Tapi kita tahu bahwa tiket yang dijual secara online dan juga offline pada hari Selasa lalu di dua tempat.
Itu di Kodim Bogor dan juga di Garnisun 1 Gambir sudah ludes terjual dalam waktu yang sangat singkat.
Maka tadi pun saya sempat berbincang bersama dengan beberapa supporter yang menyatakan bahwa dirinya tidak kebagian tiket.
Nah, untuk mengantisipasi para penonton yang tidak memiliki tiket dan namun tetap bisa terfasilitasi untuk mendukung tim nasional Indonesia.
PSSI menyediakan 4 layar besar, masing-masing 2 di depan pintu 2 dan satu lagi atau dua pasang layar lagi berada di pintu 10 Stadion Pakansari.
Dan tak hanya itu, PSSI juga menyediakan 40 gerobak makanan gratis yang nanti baru bisa dikonsumsi.
Pada saat istirahat babak pertama.
Daniar, kalau kita bicara soal pengamanan terkait banyaknya masa yang akan datang lebih dari 30 ribu.
Hampir bisa dipastikan akan mendukung tim nasional Indonesia di Stadion Pakansari ini.
Kepolisian dan juga TNI aparat gabungan berjumlah 4.500 personil.
Dilengkapi dengan kendaraan anti huru hara yang akan mengamankan jalannya pertandingan.
Baik di dalam area stadion ataupun juga di luar area stadion, dan juga nanti akan mengatur bagaimana lalu lintas ketika masuk dan.
Juga setelah pertandingan ini usai.
Dika, terakhir dong, saya mau dengar nih yel-yel semangat dari para supporter yang ada di belakang Anda.
Coba bisa tidak tunjukkan kepada saya semangatnya?
Ya, sebelum saya menutup laporan ini, saya akan menunjukkan yel-yel dan semangat supporter tim nasional Indonesia.
Pak Yanto bisa ke sebelah sini.
Kalau saya bilang Indonesia, semua nyanyi Garuda di dadaku ya.
Garuda.
Di dadaku.
Garuda.
Kebanggaanku.
Ku yakin hari ini pasti menang.
Ya, Daniar, inilah antusiasme dan semangat dari tim supporter nasional Indonesia, tua, muda, dari berbagai daerah semuanya berkumpul di Stadion Pakansari ini untuk menyaksikan tim kebanggaannya.
Boaz Salosa dan kawan-kawan akan berlaga pada pukul 7 malam nanti.
Siap, siap Mahardika Utama, saya iri sebetulnya Anda sudah berada di sana. Kita tunggu ya pukul 7 malam nanti.
Doa semua bangsa Indonesia tentu saja agar timnas bisa menang hari ini di leg pertama.